Ada 4 kementerian dan lembaga yang mendapat opini disclaimer atau tidak memberikan pendapat dari BPK.
Biasanya selalu ada sesuatu bila mendapatkan status ini.
Jumlah ini namun berkurang dari laporan keuangan tahun 2014.
Sebanyak 7 kementerian dan lembaga.
Dan Presiden Jokowi menegaskan kinerja empat kementerian dan lembaga ini harus lebih baik di tahun depan.
Tahun yang lalu yang disclaimer kalau nggak keliru 7, sekarang 4.
Tahun yang lalu saya sebutkan kementerian dan lembaga mana, sekarang saya sebutkan lagi.
Yang pertama, yang disclaimer, supaya diingat-ingat, supaya tahun yang akan datang tidak.
Yang pertama, Kementerian Sosial.
Yang kedua, Kementerian Olahraga.
Yang ketiga, TV.
RI.
Yang keempat, Komnas HAM.